Sebelumnya Presiden Joko Widodo menghadiri acara pelantikan pengurus HIPMI periode 2019.
Dalam sambutannya, Presiden meminta para pengusaha muda bisa bekerja sama dengan Kementerian BUMN hingga BKPM untuk mengembangkan sektor usaha nasional.
Pelantikan pengurus HIPMI era kepemimpinan Ketua Umum Mardani H. Mami periode 2019-2022 berlangsung Rabu pagi di Jakarta.
Presiden menghadiri langsung agenda itu dan dalam sambutannya Presiden menyampaikan telah memerintahkan Menteri BUMN dan Kepala BKPM.
Yang merupakan anggota HIPMI untuk merangkul para pengusaha muda untuk bekerja sama baik dengan perusahaan-perusahaan di BUMN hingga dengan investor asing.
Presiden juga meminta para pengusaha muda bisa menjadi tuan rumah sekaligus pelayan yang baik bagi para investor asing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kepada seluruh jajaran pengurus yang tadi baru saja dilantik untuk ini periode 2019.
2022.

Keluhan yang sering disampaikan kepada saya dari HIPMI.
Sejak saya memangku sebagai presiden, yaitu yang berkaitan dengan kemitraan.
Baik itu kemitraan pengusaha-pengusaha muda.
Dengan BUMN maupun dengan investor.
Saya sudah titip kepada Bang Erick Thohir.
Agar jangan sampai pekerjaan-pekerjaan yang ada di BUMN itu semuanya dikerjakan oleh BUMN sendiri.